Dengan keputusan ini, suku bunga acuan BI tidak berubah selama 5 bulan terakhir.
Keputusan ini diambil BI sebagai upaya untuk menjaga stabilitas makroekonomi keuangan.
Dengan tetap mendukung momentum pemulihan ekonomi domestik.
Sejalan dengan membaiknya perekonomian global, pertumbuhan ekonomi Indonesia membaik.
Dengan stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan yang tetap terjaga.
Dan berikut adalah tren suku bunga acuan 7 Days Reverse Repo Rate selama 6 bulan terakhir.
Sementara itu Bank Indonesia memproyeksikan pertumbuhan.
Sementara untuk rasio kredit bermasalah ataupun NPL, non performing loan.